Masalah negara yang
Juga harus diselesaikan, tidak boleh.
Tapi pondok pesantrennya kita akan evaluasi secara administratif.
Tindakan evaluasinya itu apa?
Melihat penyelenggaraannya, melihat kurikulumnya, melihat konten pengajarannya, dan sebagainya.
Sehingga hak untuk belajar bagi para santri dan murid-murid di situ tidak akan diganggu.
Katanya masih menerima pendaftaran, silahkan.
Terima pendaftaran karena pondok pesantren itu adalah lembaga pendidikan yang harus kita bina.
Tetapi orangnya yang melakukan pelanggaran-pelanggaran hukum ya harus ditindak secara tegas.
Sesuai dengan info dan laporan tentang peristiwa-peristiwa konkret yang terjadi di tengah-tengah masyarakat.